Kasus satu keluarga PDP COVID-19 meninggal dunia dalam kurun waktu 6 hari.
Terjadi pada warga di Gubeng Kertajaya, Surabaya, Jawa Timur.
Berdasarkan data dari gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Jawa Timur,
Ada 3 orang dewasa dan 1 janin bayi berusia 8 bulan dalam kandungan yang meninggal dunia.
Dari tiga orang dewasa tersebut, dua di antaranya adalah pasutri berusia 68 tahun dan 61 tahun.
Serta sang anak yang tengah mengandung janin berusia 8 bulan.
Dikonfirmasi dari hasil swabnya dari keluarganya. Cuman kan yang jelas yang meninggal ada kakaknya, kakaknya itu sama ada bayinya yang pertama, terus ayahnya, terus ibunya. Kan tinggal dua orang, ada perempuan ini yang usianya berapa tadi? 28 tahun sama keponakannya yang usianya 4 tahun. Nah, itu kita langsung gerak cepat karena kan mereka kan kontak dan keluarganya kan di daerahnya kan sudah mulai dilakukan rapid test.
Saat ini, tim gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Jawa Timur telah melakukan tracing.
Dan mengkarantina 5 orang keluarga yang kontak erat dengan pasien PDP meninggal dunia tersebut.
Termasuk melakukan rapid test terhadap 69 warga di satu kampung domisili pasien PDP.
Lukman Rozak, Surabaya, Jawa Timur.